Dunia Kiara di JTV.
Jangan pernah bohongin Tante masalah Putri. Jadi Putri ada di mana? Soal itu, Rizky, Tante cuma mau tahu kalau Putri ada di mana. Beasiswa Putri itu dicabut udah 1 bulan, Rizky.
Dan kamu kan yang selalu jemput Putri juga pulangin Putri.
Gue harus lebih semangat kerja.
Supaya gantian, gue yang bisa bantuin usus goreng.
Yakiniku Wagyu Beef Steak.
Teliti juga kamu.
Gue tuh kan hafal banget sama teksturnya.
Dari teksturnya emang udah khas banget.
Dari dulu ini menu andalan di resto ini.
Pak Billy minta supaya hari ini menunya dimunculin lagi.
Papa habis dari dapur.
Ini salah satu makanan favorit Papa.
Atau bisa dibalik.
Yakiniku steak dengan daging wagyu yang khas and spesial.
Dan Papa tahu tingkat kematangan kesukaan kamu.
Kalau papa, well done.
ya aku coba dulu ya pak
Pak beneran loh, Pak.
Aja loh belajar ini. Enak, Pak. Habisin lah. Atau mau
ini enak banget
Well done.
Adalah pertama.
Kali papa masakin makan malam buat gue.
Ngapain lagi tadi sini? Ah.
Siapa sih yang nyeting?
Lu kenapa sih?
Lu yang kenapa?
Harusnya tuh lu gak perlu sok asik SKSD sama Dinda kayak tadi.
Emang lu gak mikir apa lu tuh lagi ada masalah sama Citra?
Gue sok asik sama si Dinda.
Maksudnya apaan sih, Gi?
Gue gak ngerti sumpah.
Ya lu gak usah belaga oon gitu deh.
Sekarang gue tanya sama lo ya.
Lu ngapain coba ke Kafe Kenangan jam segini?
Biasanya lo aja paling telat.
Pasti lu punya maksud dan tujuan tertentu kan?
Ini nih, negatif thinking duluan.
Gue tuh ke sini iseng aja, Ji.
Soalnya gue juga bete tuh di kampus.
Berantem mulu sama si Citra.
Makanya gue ke sini tuh cari pelampiasan.
Gue gebuk-gebuk drum tuh.
Lagian juga kenapa sih kalau gue ke sini emang salah?
Gak ada yang salah.
Cuma maksud gue, lu harusnya lebih jaga sikap aja.
Gak seharusnya lu ketawa ketiwi sama Dinda kayak tadi.
Cio, ya ampun.
Gue cuma ketawa ketiwi doang.
Masa dipermasalahin sih?
Ya masalah lah.
Lu tuh harusnya fokus sama hubungan lu sama Citra.
Gak usah ganggu hubungan orang lain.
Gak puas sama cuma Citra doang di hati lo?
Sumpah freak banget sih ini.
Ya, gue tau lo lagi bucin.
Tapi lihat-lihat dong.
Gue kan temen lu.
Orang berdua kenapa sih jadi serius gitu?
Hah, kenapa pakai gue pusingin?
Kan bukan urusan gue.
Mendingan gue fokus, beberes.
Tuh, orangnya di situ.
Mereka kenapa sih?
Tadi sih datang-datang si Gio udah kesel.
Sekarang berdua lagi serius banget tuh.
Padahal awalnya nih ya.
Gue sama Atta cuma duduk berdua, ketawa bareng.
Datang-datang si Jo gerebak-gerebuk panggung marah-marah.
Lo ketawa bareng Atta?
Iya, ketawa bareng.
Kenapa? Ada yang salah sama ketawa?
Ketawa kan hak semua orang.
Lo tuh sadar gak sih sama yang lo lakuin sekarang?
Kan lo tau Atta tuh pacar gue.
Gimana gue tahu?
Ya makanya gue kasih tau lo sekarang.
Bisa-bisanya ya lo cari-cari perhatian pas gue sama Atta marahan.
Sampai Atta sama Gio jadi kayak gitu.
Udah ya, gue banyak kerjaan nih.
Tuh bangku-bangku di situ-situ tuh belum pada gue beresin.
Ngeselin banget sih tuh anak.
Main pergi gitu-gitu aja.
Putri ke mana ya?
Kok dia belum ngabarin gue lagi?
Tante.
Nawang.
Apa ya?
Tante. Rizky, Putri ada.
sampai jumpa lagi
Nah.
sampai jumpa lagi
putri ada dimana
Putri ya, Tante.
Putri masih kuliah.
Hari ini jadwal kuliah Putri lumayan padat, Tante.
Kamu gak perlu nutupin semuanya lagi, Rizky.
Tante udah tahu semuanya.
Kalau beasiswa Putri dicabutkan dari kampus.
Dengar kabar seperti itu dari mana?
Tante datang sendiri ke kampus.
Dan bagian tata usaha jelasin ke tante.
Jadi mulai sekarang,
Kamu jangan pernah bohongin tante masalah Putri.
Jadi Putri ada di mana?
Tante cuma mau tahu.
Kalau Putri ada di mana.
Beasiswa Putri itu dicabut udah 1 bulan, Rizky.
Dan kamu kan yang selalu jemput Putri.
Juga pulangin Putri.
Tante cuma mau tahu Putri ada di mana.
Tante Nawang sekarang tenang dulu ya.
Sekarang tante di mana?
Kamu gak perlu tahu tante ada di mana.
Yang perlu tahu tante.
Putri sekarang ada di mana?
Pak, Pak. Ya. Bapak jangan lewat pintu ini.
Bapak mau nyari siapa?
Cari Putri saya.
Dia kerja di sini juga sebagai pelayan.
Pak Regar ngapain di sini?
Oh, maksud Bapak Pangeran.
Bilangnya tadi putri saya.
Mana saya tahu kalau Bapak nyari pangeran. Iya.
Ya udah kalau nggak tahu ya udah sana.
Usus goreng itu tadi di sana.
Habis nganterin makanan ke pelanggan.
Kenapa, ada apa sih, Pak Regar?
Pak Regar kenapa panik?
Usus goreng kenapa?
Ya udah, seharusnya kamu juga harus panik.
Ini bahaya, Pri.
Iya, ada apa, Pak Regar?
Ini.
Usus goreng.
ini untuk goreng
Kok Pak Regar di sini sih?
Ini kan khusus karyawan.
Harusnya bapak tuh lewat pintu depan.
Pokoknya saya mau cepet-cepet sampai ketemu dengan kamu.
Bodoh amat dah mau lewat mana.
Emangnya ada apa sih, Pak?
Kenapa sih, Pak?
Kenapa, Pak Regar?
Api.
Your mom tahu kalau beasiswa kamu dicabut.